Sepekan jelang pembukaan Asian Games 2018, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut Jakarta telah siap menjadi tuan rumah.
Ditemui usai membuka event futsal Merah Putih 24 jam di kawasan Monas, Jakarta Pusat, Anies Baswedan menyebut sejumlah aspek sarana dan prasarana di Jakarta telah siap menyambut gelaran Asian Games yang akan resmi dibuka pada Sabtu pekan depan.
Menurutnya sejumlah infrastruktur dan venue yang dipersiapkan Pemprov juga sudah siap. Sedangkan penerapan perluasan kebijakan ganjil genap hingga saat ini cukup membantu mengurangi polusi di ibu kota jelang gelaran Asian Games.
Kalau infrastruktur semuanya sudah siap lama, jadi sekarang sudah saatnya pada aspek penyelenggaraan. Kalau sarana, prasarana sudah siap.
Bahkan seperti kami sampaikan, mulai awal Agustus sudah tidak ada lagi kegiatan.
Konstruksi sama sekali. Jadi infrastruktur siap, venue-venue yang dikelola oleh Pemprov DKI juga sudah siap.
Ada beberapa stadion BMX, stadion baseball, velodrome, equestrian, itu yang menjadi tanggung jawab Pemprov DKI dan itu semuanya sudah siap.
Sekarang tinggal pelaksanaannya, tanggung jawab lain adalah mengenai lalu lintas untuk ofisial dan para atlet. Dan itu pun sudah siap.